Lagi-lagi penanganan karantina pelaku perjalanan luar negeri atau PPLN jadi sorotan.
Kali ini ada hotel karantina yang diduga melakukan kecurangan dengan memanipulasi hasil tes PCR wisatawan asal Ukraina yang akan berlibur ke Bali.
Lantas bagaimana sebenarnya pengawasan terhadap hotel-hotel yang menjadi lokasi karantina?
Kita akan bahas malam ini bersama Maulana Yusran, Sekjen PHRI, dan Heri Trianto, Ketua Bidang Komunikasi Publik Satgas COVID-19.
Saya akan sapa, halo, selamat malam Bapak-bapak.
Selamat malam, terima kasih sudah bergabung bersama kami pada malam hari ini.
Pertama kali saya ke Pak Maulana dulu.
Pak, ini kan kemarin kita tahu 2 hari yang lalu ramai diperbincangkan lagi-lagi soal penanganan karantina dan ini menyangkut hotel.
Boleh dijelaskan sebenarnya bagaimana yang terjadi?
Klarifikasi dari pihak hotel.
Terhadap yang diterima oleh PHRI?
Ya, pertama-tama tentu kami ingin menyampaikan bahwa setiap laporan itu tentu perlu klarifikasi dulu ya keabsahannya, apakah laporan itu betul adanya atau tidak.
Yang kedua, dalam prinsip kekarantinaan ini, hotel itu tidak berdiri sendiri.
Karena itu di bawah satu komando yang terdiri dari berbagai macam kelembagaan yang ada di dalam.
Ada BNPB, kemudian juga ada Kementerian Kesehatan, dan juga ada Kodam.
Dan kami PHRI sebagai koordinator dari hotelnya tersebut.
Nah, tentu apa pun yang terjadi di kekarantinaan ini tentu lintas koordinasinya melalui satu pintu.
Seperti hotel itu komandannya di sana adalah dari Pangdam yang langsung ya sebagai kepala satuan tugas khususnya.
Dan kemudian di sana juga ada terlibat.
Kementerian Kesehatan sebagai koordinator karkes dari Kementerian Kesehatannya.
Nah, jadi terkait dari masalah yang terjadi pada tamu Ukraina tersebut.
Tamu tersebut tidak puas karena hasil tesnya awalnya kan positif.
Kemudian minta tes ulang, kemudian baru hasilnya negatif.
Dan yang muncul di persepsinya itu seolah-olah hotelnya mengcovidkan tamu.
Nah, ini adalah sesuatu yang mungkin keliru, sangat keliru ya. Dari.
Laporannya sangat keliru dan dari sisi postingannya juga menurut kami sangat keliru.
Karena akan merusak citra hotel itu sendiri.
Karena apa pun itu yang dilaporkan, kalau kita bicaranya mengenai testing COVID.
Yang semua yang menyangkut yang domainnya Kementerian Kesehatan.
Hotel tidak memiliki kompetensi untuk menjelaskan atau menetapkan.
Termasuk menetapkan siapa lab yang ditunjuk oleh hotel yang ada berada di sana.
Kemudian termasuk juga mengeluarkan surat rilisnya pada saat dia menyatakan sudah selesai karantina.
Jadi hotel itu hanya sebagai fasilitas akomodasi.
Jadi kita harus bijak juga memilah-milah terkait laporan tersebut.
Dan yang tamu Ukraina itu sebenarnya laporan yang beliau sampaikan itu tidak sepenuhnya juga benar.
Jadi apa yang disampaikan bahwa tidak boleh tes mandiri itu juga tidak benar.
Karena kita juga sudah memiliki investigasi khusus di internal sebagai bahan evaluasi apa sebenarnya yang terjadi.
Artinya komplain soal tamu yang merasa bahwa tidak boleh melakukan tes PCR dalam konteks second opinion itu sebenarnya sudah sesuai dengan aturan yang diberikan oleh pemerintah, begitu?
Pada prinsipnya penjelasan yang diberikan kepada tamu itu sudah sesuai.
Namun cerita yang diberikan dari tamu tersebut kepada yang kita lihat di postingan itu kan sangat berbeda.
Itu yang saya sampaikan tadi.
Kita juga harus mendengarkan, harus melihat, mereview.
Apa yang dilaporkan gitu.
Apakah laporan itu benar atau tidak.
Jangan hanya karena laporan tersebut kita angkat sekitar viral, akhirnya jadi gaduh kan sekarang kan.
Padahal laporan itu belum tentu benar gitu loh.
Kan yang dikeberatan itu masalah hasil tes yang tadinya positif menjadi negatif.
Kemudian juga dikatakan bahwa dia tidak boleh ngambil second opinion.
Yang sebenarnya yang terjadi adalah beliau sudah disampaikan.
Yang beliau tuntut itu adalah bahwa second opinionnya mau pakai dokter pribadinya mereka.
Kan aturan negaranya tidak memungkinkan itu.
Mereka boleh tes keduanya itu untuk mengambil second opinion itu, tapi harus dengan aturan yang ada.
Dan sudah dijelaskan oleh nakesnya kepada tamunya, namun tamunya menolak.
Dan cerita yang muncul adalah bahwa mereka tidak diperkenankan untuk tes.
Nah, ini kan menjadi sesuatu yang gaduh ya karena belum dicek keabsahannya.
Tamunya punya beberapa versi cerita yang viral tentunya soal tadi bahwa tidak diperbolehkan untuk.
Memberikan second opinion dalam hal ini adalah pemeriksaan PCR.
Saya mau ke Pak Heri.
Pak Heri ini adalah Ketua Bidang Komunikasi Publik Satgas COVID-19.
Sebenarnya bagaimana aturan yang saat ini berlaku, Pak?
Karena ada sejumlah perubahan aturan mungkin yang belum disosialisasikan dengan baik.
Sehingga ada kejadian seperti ini dan ini berkali-kali.
Iya, memang titik komplain yang paling banyak adalah WNA.
Dan tentu saja karena mereka pertama kali datang ke Indonesia.
Ya, mereka mesti belum mengetahui regulasi yang ada di sini seperti itu.
Seperti dijelaskan oleh Pak Maulana tadi, memang ada prosedurnya, semuanya diatur dalam SOP.
Ini untuk memudahkan para tenaga kesehatan, petugas keamanan hotel maupun pihak hotel sendiri dalam menjalankan karantina ini sekonsisten mungkin.
Jadi dalam hal kasus WNA asal Ukraina ini.
Ini kan didatang ke Indonesia tanggal 16, kemudian melakukan exit test itu tanggal 21 dan dinyatakan positif.
Dia merasa tidak bergejala, padahal kita tahu hasil tesnya menunjukkan PCR-nya itu adalah 19 dan 24.
Tetapi kemudian ketika dia menanyakan.
Dia sudah ditawarkan kalau memang dia mau melakukan, tentu saja bisa dilakukan dengan biaya sendiri.
Atau kemudian kalau enggak melakukan, ya dia harus pindah ke hotel isolasi.
Itu diberi waktu hingga semalam sebelum yang bersangkutan memilih untuk berpindah ke hotel isolasi.
Ini yang poin pertama ya.
Kemudian tanggal 22 yang bersangkutan pindah ke hotel isolasi di Plumpang.
Kemudian berikutnya tanggal 27 yang bersangkutan itu melakukan tes PCR dan itu memang dimungkinkan sesuai regulasi dari Kementerian Kesehatan.
Jadi untuk pasien yang menjalani isolasi di hotel itu di hari kelima dan keenam bisa menjalani tes PCR, dan jika hasilnya negatif.
Dia bisa meninggalkan tempat isolasi.
Dari ketentuan awalnya dia bisa diisolasi selama 10 hari ya.
Kalau tanpa gejala.
Kalau dengan gejala diisolasi 10 hari ditambah 3 hari.
Jadi memang praktis tidak ada persoalan di sana.
Sampai hari yang bersangkutan melanjutkan perjalanan ke Bali.
Pak Heri, ini kan ada satu kasus.
Yang sudah ramai, tapi sebelumnya juga sebenarnya sudah ada beberapa kasus yang mencuat begitu setidaknya di media sosial soal bagaimana proses karantina para pelaku perjalanan dari luar negeri.
Sebenarnya sekarang kan sudah ada aturan baru, yakni dari 7 hari menjadi 5 hari untuk karantina.
Boleh dijelaskan alurnya ketika ada pelaku perjalanan dari luar negeri ke Indonesia, apa saja yang harus dilakukan?
Ya, kami sebenarnya di Satgas Penanganan COVID bersama.
Pemangku kepentingan lain.
Sudah memiliki ya SOP-nya gitu ya.
Dalam dua bahasa yang kita informasikan kepada para pelaku perjalanan.
Sehingga mereka bisa memahami prosedur yang ada di Indonesia.
Jadi ketika pertama kali masuk ke Indonesia.
Mereka tentu saja harus menjalani PCR dulu.
Ketika dia negatif.
Dia bisa menjalani karantina.
Kemudian ketika mau keluar di hari keempat untuk ketentuan sekarang.
Kalau ketentuan sebelumnya hari ke-6.
Ketika exit testnya negatif, tentu dia melanjutkan perjalanan.
Kalau yang positif ini kemudian melakukan isolasi seperti yang ditentukan.
Sampai yang bersangkutan itu negatif ketika menjalani tes PCR.
Jadi sebenarnya sesederhana itu prosesnya.
Rasanya di negara-negara lain juga.
Tetapi memang ada beberapa komplain dari sejumlah WNA.
Yang merasa bahwa dia baik-baik saja.
Artinya tidak memiliki gejala.
Tetapi itu dia dinyatakan positif.
Padahal kita tahu kalau namanya COVID itu dari varian baru maupun varian lama.
Itu memang tidak memiliki gejala.
Jadi itu yang terjadi.
Jadi kalau orang tanpa gejala.
Belum tentu dia juga negatif.
Dia tetap bisa jadi karier yang bisa menularkan ke orang lain.
Makanya itu pentingnya karantina itu dilakukan.
Sorry, isolasi itu dilakukan.
Karantina dilakukan, kemudian ada isolasi.
Yang untuk memastikan para pelaku perjalanan ketika berkumpul atau melanjutkan perjalanan ke tempat lain.
Itu sudah negatif COVID-19.
Sepertinya kalau kita dengar prosesnya untuk karantina para pelaku dari luar negeri ini.
Sepertinya sederhana meskipun ada sejumlah komplain dari warga negara asing terkait dengan hasil tes.
Saya mau ke Pak Maulana.
Pak Maulana, apakah komplain-komplain yang diterima oleh pihak hotel ini
Bagaimana sebenarnya menanggapinya?
Karena kita tahu bahwa penanganan pandemi dalam hal ini adalah karantina.
Melibatkan banyak orang dan hotel adalah pihak pertama yang pasti menerima komplain itu.
Ya, tentu kami bersama tim Satgas lainnya ya.
Yang terlibat dalam kekarantinaan.
Ini selalu melakukan evaluasi.
Itu rapat itu bisa paling minimal itu seminggu sekali.
Kadang bisa 3 hari, bisa 2 hari sekali.
Dan dari hotel pun selalu mengevaluasi kinerja daripada hotel karantina tersebut.
Karena bagaimanapun evaluasi itu dibutuhkan untuk mereview dari masukan masukan atau kritikan kritikan masyarakat.
Khususnya PPLN yang merasakan bagaimana di karantina.
Namun bagaimanapun evaluasi ini kita juga harus lihat juga dari sisi lain dampak dari psikologis dari PPLN yang dikarantina.
Ini juga kita harus pahami.
Makanya saya tadi sampaikan di awal bahwa setiap laporan itu kita juga harus bijak menerimanya dulu.
Sehingga kita bisa lihat telah permasalahan substansi utamanya itu apa.
Bagaimanapun di karantina itu mau 3 hari juga pasti ada rasa kebosanan.
Nah, ini yang jadi utamanya.
Dan akan membandingkan.
Dengan tempat yang lain.
Nah, hal-hal ini tentu yang menjadi substansi utama bagi kami di hotel.
Bagaimana membuat kenyamanan tamu ini lebih paling tidak mendekati dari yang diinginkan lah.
Baik dari sisi makanannya, dari sisi pelayanannya, dan seterusnya.
Namun juga ada juga hal yang juga menarik.
Bahwa hotel tidak bisa memberikan pelayanan yang maksimal karena terikat dengan aturan.
Tidak ada housekeeping dan seterusnya.
Nah, inilah yang terus menjadi evaluasi kami, Mbak, untuk memberikan sesuatu yang terbaik.
Kami siap menerima kritik sejauh itu memang domainnya dari pihak dari hoteliers.
Pak Maulana, kalau kita bicara lebih luas lagi, ini dunia perhotelan pasti soal pariwisata.
Dan pandemi ini menggerus, benar-benar menggerus bisnis perhotelan.
Anda melihat peristiwa seperti ini jika berulang kali terjadi.
Apakah Anda melihat ini sangat merugikan Anda?
Oh ya, tentu pasti, Mbak.
Itu yang saya maksud tadi.
Jadi karena hanya posting yang sedikit itu kan akhirnya merusak nama hoteliers.
Kami juga berharap ini tidak terjadi lagi.
Karena bagaimanapun yang terlibat di karantinaan ini hotelnya cuma sedikit.
Kita memiliki seluruh Indonesia itu 30 ribu hotel.
Yang terlibat ini sekarang ini baru 130 hotel, mbak.
Dan kondisi hotel itu juga bukan dalam kondisi yang cukup baik ya.
Belum menyerap tenaga kerja.
Okupansi juga masih rendah.
Nah, ini juga harus diperhatikan.
Kami mengharapkan mungkin ada mungkin ke depan ini lintas koordinasi terhadap pemerintah juga.
Sebelum menyampaikan komplain ini juga menjadi penting untuk diperhatikan.
Supaya tidak merusak industri pariwisata pada umumnya, Mbak.
Demikian yang kami harapkan.
Jadi komunikasi dulu dengan pihak-pihak terkait termasuk dengan PHRI ya.
Jadi jangan langsung dirilis begitu.
Kalau pemerintah rasanya sangat mudah membuka suatu komunikasi.
Dan seharusnya pemerintah yang bagian dari merupakan bagian dari pembuat kebijakan.
Harusnya lintas komunikasinya akan jauh lebih baik ya.
Daripada publik yang mungkin sulit mendapatkan akses tersebut.
Seperti pertanyaan-pertanyaan mengenai masalah testing, masalah pelayanan, masalah aturan.
Tanpa harus kita membuka itu dalam postingan sosial media yang akhirnya menjadi gaduh.
Saya mau ke Pak Heri.
Pak Heri tadi dijelaskan bagaimana komplain dari pihak PHRI.
Bahwa semua masalah harusnya dibicarakan terlebih dahulu sebelum dirilis ke publik.
Sebenarnya bagaimana pemerintah melihat potensi bahwa saat ini bisnis perhotelan juga sedang tidak baik-baik saja.
Bagaimana pemerintah ini bisa menggabungkan atau berkolaborasi agar semuanya bisa menjadi lancar, bisa karantina dengan baik.
Tentunya berkurang komplain komplainnya. Bagaimana dengan aturan aturan dari Satgas untuk mendukung hal hal itu?
Iya, jadi pertama kami ingin menyampaikan juga terima kasih juga kepada PHRI yang selama ini telah berkolaborasi dengan pemerintah.
Untuk menyediakan tempat karantina yang memadai bagi pelaku perjalanan.
Karena pemerintah tidak mungkin melakukan itu sendiri, mengadakan itu sendiri. Itu yang pertama.
Kemudian yang kedua, sejak kebijakan karantina ini diberlakukan pada tahun 2020 ya, akhir 2020, itu memang sejumlah perbaikan dilakukan.
Pemerintah sangat terbuka dengan masukan masukan atau keluhan keluhan yang terjadi di masyarakat atau pelaku perjalanan.
Yang merasa kurang nyaman saat menjalani karantina.
Tetapi.
ya anda melakukannya
Itu kalau sudah menyangkut kepada hal-hal yang
ya sudah tahu mengapa itu terjadi di sisi industri ansikan yang ada dengan strategi pen tujuh belas ribu sembilan puluh

Ketiga, rasanya sih untuk kasus WNA Ukraina ini sudah.
Selesai ya, sudah clear, kita sudah.
Sama sama melakukan investigasi.
Kami juga sudah bertemu.
Dengan pihak Kementerian Kesehatan.
Dan ekonomi kreatif.
Untuk kemudian maju ke depan.
Bagaimana terus memperbaiki.
Karantina ini terutama.
Untuk pelaku-pelaku perjalanan.
WNI maupun dari WNA.
Sehingga standar pelayanannya itu.
Semakin tinggi dan.
Pada akhirnya karena ini adalah bisnis.
Jasa juga ya.
Jasa pelayanan karantina.
Itu tingkat kepuasan dari.
Para pelaku perjalanan itu juga.
Memadai. Tetapi harus.
Diingat bahwa saat ini adalah.
Situasi yang cukup darurat.
Sesuatu yang tidak mudah.
Yang kita sedang berusaha.
Mengatasinya dengan berbagai macam.
Cara. Jadi karantina adalah
Hanya salah satu cara.
Untuk mencegah transmisi.
COVID ini meluas. Saat ini.
Transmisi terbesar adalah.
Di Indonesia yang juga.
Memerlukan perhatian yang lebih tinggi.
Selain karantina. Jadi semuanya harus.
Berjalan secara seiring.
Dan sejalan demikian.
Melihat pengalaman ini sudah.
Hampir 2 tahun ada karantina.
Oleh negara, Anda melihat.
Yang menjadi celah apa evaluasi?
Dari pemerintah, apa evaluasi dari Satgas?
Soal celah yang mungkin saja.
Bisa digunakan oleh orang orang tertentu.
Yang niatnya negatif dan.
Kemudian apakah ada rencana Anda untuk
Meletakkan begitu, mengadakan.
Petugas pengawas di lapangan?
Bertemu dengan pihak PHRI.
Yang sebagai ujung.
Tombak karantina ini pihak Kemenkes.
Memang melakukan evaluasi yang mendalam.
Tentang apa yang kita lakukan.
Selama ini. Tentu saja kami menemukan.
Semacam blank spot gitu ya.
Dari proses karantina ini yang.
Celah bagi orang-orang yang tidak bertanggung jawab.
Manfaat. Jadi sejak ada.
Di kedatangan, kemudian.
Sampai misalnya berangkat ke hotel.
Ini adalah satu proses yang sedang kita.
Amati dan sebagaimana.
Disampaikan juga oleh pihak kepolisian.
Yang ditugaskan oleh presiden.
Untuk melakukan evaluasi.
Dan kemudian melakukan klarifikasi.
Yang diterima dari.
Masyarakat memang ditemukan.
Seperti itu dan kami memang.
Kelemahan yang harus.
Dan mudah-mudahan ini menjadi
Sebuah awal juga ya dari.
Perbaikan yang semakin maksimal.
Sementara dari pihak hotel.
Tentu saja Pak Maulana juga menjelaskan.
Dia itu adalah bagian dari.
Apa ya, dari sistem.
Dari sistem karantina ini.
Yang memang sebagian besar.
Itu bukan tanggung jawabnya hotel.
Selain menyediakan ini ya.
Karena komplain-komplain terhadap hotel, terhadap layanan.
Itu ada sendiri juga gitu.
Tetapi yang terkait dengan jebakan.
Banyak yang dituduhkan.
Atau yang dilaporkan oleh masyarakat.
Rasanya itu kami juga mendengar.
Dan kemudian terus menerus.
Melakukan perbaikan agar.
Hal serupa tidak terjadi lagi.
Baik, kita akan tunggu.
Masyarakat akan tunggu bagaimana.
Evaluasi besar-besaran oleh pemerintah.
Terkait dengan karantina.
Pelaku perjalanan dari luar negeri.
Semoga ini bisa juga.
Membantu ya bagaimana pihak PHRI.
Ini supaya hotel-hotel juga.
Tetap punya citra yang baik.
Tentunya dari hotel juga harus.
Berlaku demikian. Terima kasih.
Para narasumber sudah bergabung.
Bersama kami ada tadi Pak.
Heri Trianto, Ketua Bidang.
Komunikasi Publik Satgas COVID-19.
Dan Pak Maulana Yusran, Sekjen PHRI.
Sudah bergabung bersama kami, terima kasih.
Terima kasih, salam.
Sehat. Salam.